Jangan sampai ada yang mengenali bahwa Nyai Subang Larang tewas karena jurusku.
Dia terkena ilmu kanuragan yang cukup tinggi, Gusti Prabu.
Gawat, Nyai. Cepat atau lambat, Gusti Prabu Surawisesa pasti akan mengetahui kalau Nyai Ratu Subanglarang telah terbunuh.
Kita harus bergegas. Jangan sampai ada yang melihat kalau kita adalah pelakunya.
Dengar Rawuseta, jika sampai masalah ini sampai diketahui oleh orang lain, apalagi Gusti Prabu Surawisesa, itu berarti kau pelaku.
Aku
Dan aku tidak akan segan-segan mencarimu dan membunuhmu.
Tenang, Nyai. Aku akan menutup mulut. Percayalah.
Siapa yang melakukan ini?
Aku harus melapor kepada Gusti Prabu.
Dan aku juga harus melapor ke Raden.
Tidak salah lagi. Itu Kakang Sancang Lodaya. Sedang apa dia di sini?
Aku akan mengejar. Tidak.
Sepertinya ada yang aneh. Aku merasakan aura hitam yang berbeda dalam diri Kakang Sancang Lodaya.
Jagat Dewa Batara. Bagaimana bisa wajah Kakang Sancang Lodaya berubah menjadi wajah Patiraga?
Yang mengenali bahwa Nyai Subang Larang tewas karena jurusku.
Dia terkena ilmu kanuragan yang cukup tinggi.
Siapa kau? Apa yang sebenarnya terjadi?
Patiraga bisa berada di dalam tubuh Kakang Sancang Lodaya?
Saat ini lebih baik aku menyembunyikan diri.
Hingga aku bisa memastikan keselamatan keluargaku. Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku

Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Sepertinya kau bukan orang biasa.
Jagat Dewa.
Batara.
Aku tidak boleh kalah.
Maka penyamaranku akan terbongkar.
Siapa dia sebenarnya?
Kenapa dia bisa mengimbangi Kalasrenggi? Luka Gusti.
Beritahu kalau kita adalah pelaku.
Dan Gusti Prabu Surawisesa pasti akan murka kepada kita.
Kita tidak boleh membiarkan itu terjadi, Laut Setan.
Selagi tidak ada penjagaan.
Kau harus habisi perempuan itu. Dung dung ding dung tang, bang dung dut dung tang, dung dung dung tang ding dung.
sampai jumpa di video selanjutnya
Nu kieu cenah dibawa.
Nyi Iroh dengekeun.
Atuh itu mah sarua ketel.
Ijo juga kan.
Coba lihat eta daunna hijau kan?
Bukan mau bikin bumbu dapur, Aki.
Si Neng Iro dengekeun. Eta.
Sarua ketel.
Eta juga teh dedaunan buat obat.
Sok dipakai lalapan.
Pakai sambal dicobek.
Pakai nasi sebakul, ikan asin.
Jangan lupa Allah apa kagak sebel sehat.
Terus we bercanda.
Udah saha nu bercanda.
Kalau disuruh-suruh teh nggak pernah bisa.
Disuruh ini nggak bisa.
Disuruh itu nggak tahu.
Bagaimana sih, Ki?
Kamu teh sama saya teh marah saja.
Tidak ada mesra-mesra.
Sepertinya di mata kamu saya tuh serba salah.
Begini salah, begitu salah.
Kalau memang saya tidak ada fungsinya, salah terus, saya mau pergi dari sini.
Sok, saya pergi.
Halo, saya pergi nih sekarang.
Itu nggak bisa.
Saya mau pergi ini.
Ah, Kang Lengser.
Ulah pergi, Kang Lengser.
Gak usah pergi, biar dicari.
Gak usah lari supaya dikejar.
Yeuh, Nyai Iroh mah teu sebecanda itu, Aki.
Berarti teh masih nahan saya juga.
Kalau pergi mah pergi saja sana.
Pergi-pergi juga berarti.
Abah bating, bating.
Aya aya wae katanya teh suka seneng sama saya.
Aya nini jahat.
Jahat.
ayah ini jahat kak
ayah ini jahat kak
Nini. Ira.
ayah ini jahat kak
Aku datang ke sini mau membawamu ke istana.
Karena kau harus mengobati orang di sana.
Saya tidak mau ke istana.
Saya tidak mau berurusan dengan orang-orang istana yang jahat.
Kalau kau tidak mau, aku akan memaksamu.
Kalau si Iro tidak mau.
Sok atuh ulah dipaksa.
Aduh, Aki. Aduh, Aki.
Paman. Mas.
Syekh Guru nih, Rai.
Apakah kalian sudah menemukan ibunda?
Kami belum bisa menemukannya.
Benar, Raka. Apakah Raka dan Paman sudah menemukan ibunda?
Kami juga belum berhasil menemukan ibu.
Kami pun sudah berusaha mencari ke mana-mana.
Namun belum berhasil untuk menemukan Gusti Ratu Subang Larang.
Syukurlah hamba bisa menemukan Raden di sini.
Maafkan hamba, Raden.
Hamba hendak menyampaikan sesuatu.
Apa yang ingin hendak engkau sampaikan?
Gusti Ratu Subanglarang telah meninggal dunia.
Prajurit, kau jangan main-main, prajurit.
Benar, hamba tidak berkata bohong, Raden.
Itu tidak mungkin.
Aku tidak percaya.
Aku tidak percaya.
Ibunda pasti belum meninggal.
Katakan kepadaku yang sebenarnya.
Ampun Nimas.
Tapi itulah yang terjadi.
Ibunda berada di mana?
Meninggal dunia di penjara.
Istana, Raden.